Anggota Kepolisian Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Terus mendalami kasus seorang istri berinisial SA.
Yang membunuh suami sirinya.
Aksi pembunuhan yang terjadi di Desa Nguling, Pasuruan ini tergolong sadis.
Karena SA membunuh saat suaminya tertidur.
Dan membuat lehernya nyaris putus.
Kepada polisi, SA mengaku sakit hati kepada korban.
Karena sering dipukul, dianiaya, dan uangnya diambil oleh korban.
Selain itu, larangan korban untuk menengok anak SA dari suami.
Terdahulu membuat emosi pelaku semakin menjadi.
Polisi menemukan fakta baru.
Yakni ada pengaruh lain yang membuat pelaku nekat membunuh korban.
Sejak 8 tahun lalu, pelaku kecanduan pil kucing.
Sehingga membuat pelaku nekat melakukan perbuatan keji tersebut.
Sehingga kami gali motifnya.
Kemungkinan besar akibat dari seringnya mengkonsumsi pil kucing.
Atau pil koplo.
Nah, inilah yang mengakibatkan pasangan suami istri ini.
Emosionalnya sangat tidak terkontrol, tidak stabil.
Pihak kepolisian tetap memberikan hak tersangka.
Yaitu memberikan bantuan hukum yang mendampingi pelaku di meja persidangan.
Dari tangan pelaku, petugas mengamankan satu pisau dapur.
Dan baju korban yang berlumuran darah.
Pelaku diancam pasal 338 KUHP.
Tentang rencana pembunuhan dengan ancaman 15 tahun kurungan penjara.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.